Halo Nathan, lo tuh kenapa sih?
Maaf Mbak, saya cuma mau ngasih tahu.
Kalau pemilik HP ini lagi dibawa ke rumah sakit.
Cepat ya, Mbak. Ditunggu.
Lu udah ngerusak hubungan gue sama Dinda.
Dan setelah itu lu PHP-in dia.
Lo kan tahu.
Gue cuma anggap Dinda kakak kelas gue.
Dan gue gak pernah punya hubungan apa-apa sama dia.
Jadi gue gak pernah ngerasa PHP-in dia.
Masalah dia punya perasaan lain sama gue.
Dan dia ninggalin.
Lo, itu bukan urusan gue.
Lo emang nyari masalah.
Dihajar lo.
Ya.
Kenapa juga gue harus peduli?
Misalkan ternyata emang ada apa-apa gimana?
Kirim sih?
Gak diangkat lagi.
Kok dia.
Diangkat ya?
Jadi berdasarkan pantauan kami berdua,
Pak Ardi sudah membawa keluar Bu Meli dari rumah sakit.
Dan sekarang Bu Meli tinggal berdua bersama Pak Ardi.
Terus awasi mereka.
Beri laporan detail.
Apa saja yang dilakukan oleh Ardi untuk Meli.
Kalau gitu kami pamit.
Kamu benar-benar ngecewain aku, Mas.
Kamu gak pernah nganggap perasaan aku sama sekali.
Aku gak bisa terima ini semua.
Ke rumah sakit. Rumah sakit? Cepat ya, Mbak. Ditunggu. Ya. Iya. Ya.
Saya segera ke sana. Terima kasih.
saya cuma mau ngasih tau
kalau pemilik hp ini
lagi dibawa ke rumah sakit
Diangkat gak sama
Sama Evelyn ke sini karena
Lo terima maaf dari kita ya.
Kita janji kok, kita berdua gak bakal ngulangin kesalahan yang sama lagi.
Jadi lo gak bete lagi.
Jangan gitu dong, Din.
Biar lo gak marah lagi.
Duh, kalau gitu caranya.
Lo gak fair dong sama Mona.
Kasian dia, Beb.
Masa dia harus ngorbanin perasaannya juga?
Di sini yang gak fair siapa?
Lo berdua tega bohongin gue.
Lo berdua tuh sahabat gue.
Lo tega-teganya bohong di belakang gue.
Lo pacaran sama si Okan.
Stop belain si Bonce.
Dinda! Ah.
Gimana?
Dinda marah banget nih sama kita.
Gue juga bingung.
Tapi juga tetap nggak dimaafin.
Maafin.
wah salah mak
lo udah keluar
Buru-buru banget Pak Manis.
Lo tau nggak?
Nathan masuk rumah.
nata masuk rumah sakit
Masuk rumah sakit?
Nah itu makanya gue juga gak tahu.
Makanya ini sekarang gue mau ngejengukin dia.
Papa sama mama gue lagi pergi ke rumah rekan bisnisnya papa.
Rama, kan kebetulan ada lo di sini.
Nanti gue tinggal telepon papa gue aja.
Gue tinggal bilang ke papa gue kalau misalkan gue nginep di rumah lo ada tugas gitu.
Jadi nanti gue gak ditanya-tanyain terus sama papa gue.
Ya udah.
Walaupun kamu udah pulang dari rumah sakit, bukan berarti kamu tenang-tenang, senang-senang di sini.
Kamu harus minum obat dan istirahat lebih banyak.
Iya, aku juga pengen sembuh buat Daniel.
Dari kantor lagi.
Ya, aku terima dulu ya.
Kamu kenapa sih teleponin saya terus?
Aku minta kamu berhenti hubungin aku.
Kamu takut sama istri kamu?
Kalau kamu punya hubungan sama perempuan lain?
Aku tahu, Mas.
Saat ini kamu sedang berada di dekat Meli, kan?
Makanya, kamu takut ketahuan kalau kamu punya hubungan sama aku.
Jangan-jangan kamu tahu kalau Meli sudah pulang dari rumah sakit.
Dari mana kamu tahu semua itu? Hah?
Gak penting aku tahu dari mana.
Kalau kamu berharap Meli akan kembali seperti dulu lagi.
Itu cuma impian kosong, Mas.
Dia akan cuma jadi beban buat kamu.
Dia akan nyusahin kamu, Mas.
Kamu gak akan pernah bahagia sama dia.